Lebih banyak ke orang-orang itu kalau ngeliat orang frugal living itu.
Kita juga harus akui secara nyata ancaman untuk satu ekosistem terumbu karang itu datang dari perubahan iklim.
Ini juga terbukti bisa kita lakukan melalui layanan daripada Peduli Lindungi ini.